Kalau semua masalah yang sekarang sudah beres.
Saya mau keluar dari terminal.
Bukan mau ikut Jamal.
Tapi mau hidup normal.
Saya punya istri, punya anak, punya keluarga.
Siapa yang mengurus mereka?
Saya kepala keluarga.
Bumi berputar pada porosnya mengelilingi matahari.
Sebentar lagi kota Bandung akan berada pada posisi membelakangi matahari.
Sebelum gelap saya sudah ingin berada di rumah.
Duduk di teras.
Karena biasanya di sekitar jam segitu.
Teller sebuah bank yang kos dekat rumah saya akan pulang.
Cantik, putih, dengan rambut tergerai sebahu.
Cepat kamu ke sini, ke kantor pusat, laporan.
Kasih tahu dia, saya mau ketemu.
Idris mau ketemu sama Akang sore ini di tempat yang Akang tahu.
Iya katanya, Kang.
Saya kenapa ya kalau ada Kang Idris saya takut.
Saya nggak punya banyak waktu. Kamu mau laporan apa?
Ini bos, 5 dompet.
Kenapa saya merasa gak enak melihat muka kamu?
Dapat berapa dompet?
Ternyata nyopet bersolo karir itu susah.
Setiap mau beraksi, suka mendadak nggak pede.
Begitu dipede-pedein, malah tambah gempeur, grogi.
Itulah kenapa harus ada Academy of Bandung Copet.
Jadi copet nggak segampang yang dibayangkan orang.
Iya, Bos. Saya mungkin harus berhenti operasi.
Saya harus belajar lagi.
Teknik belajar itu ada lima.
Kelima, belajar dengan melakukan alias learning by doing.
Kamu pakai aja teknik yang kelima.
Jadi copet jangan lemah, jangan cengeng, jangan manja.
Terima kasih buat laporannya.
Kalau semua masalah yang sekarang sudah beres.
Saya mau keluar dari terminal.
Bukan mau ikut Jamal.
Tapi mau hidup normal.
Saya punya istri, punya anak, punya keluarga.
Siapa yang mengurus mereka?
Saya kepala keluarga.
Saya punya tanggung jawab.
Sebab kalau besok mungkin kamu sudah terlambat.
Gini kok baru pulang? Jalan.
Dulu atuh mah.
Ce. Ya.
jangan ada sampai hari keburuan

Ya. Perasaan Neng sama Ce Edoh beda jauh.
Kenapa Ceu Edo bisa sampai salah denger?
Ada apa teriak-teriak?
Esi manggil si Neng, Mak.
Memangnya harus teriak?
Habisnya si Nengnya gak denger.
Kenapa nggak jawab?
Kenapa nggak nyamperin?
Soalnya Neng tahu Mama mau marah sama Neng.
Kamu marah kenapa?
Si Neng jam segini baru pulang.
Kamu udah tanya?
Jam segini kenapa baru pulang?
Tapi Neng belum jawab.
Tadi Neng udah mau jawab.
Tapi Mama malah ke depan.
Berarti yang salah Mama.
Iya, berarti yang salah kamu.
Neng sama Khofifah jenguk teman yang lagi sakit.
Dirawat di rumah sakit.
Kenapa nggak nelfon ngasih tau mama?
Gak ada pulsa.
Udah, gak usah ribut ribut.
Gak usah marah-marah.
Sekarang si Neng kasih uang 50.000.
Bagaimana perasaan kamu?
Saya nggak pernah punya perasaan seperti sekarang.
Lebih dari itu.
Saya kecewa sama diri saya sendiri.
Kenapa semua tidak saya beresin sebelum saya pensiun?
Itu karena kamu terlalu bersemangat buat menempuh jalan baru.
Bukan salah, cuma ada yang kamu lupa.
Seperti ketika pergi, tapi ada yang tertinggal.
Thank
Seberapa kacau keadaan sekarang.
Ini permainan yang sulit.
Ada penyusupan, penculikan, pengkhianatan, penipuan.
Dan banyak orang jadi punya dendam.
Semua harus selesai.